Kemunculan tornado waterspout di perairan Kepulauan Seribu mengejutkan warga.
Tornado waterspout tergolong fenomena cuaca alamiah biasa dan terjadi pada masa transisi antar musim.
Sementara itu puluhan rumah warga di Bekasi, Jawa Barat diterjang puting beliung.
Hingga menyebabkan atap bangunan serta tembok rumah hancur.
Inilah penampakan Tornado Water Spout di Kepulauan Seribu.
Saat hujan deras beserta angin yang terjadi di sejumlah kawasan di DKI Jakarta dan sekitarnya.
Tornado waterspout merupakan tornado skala kecil yang memiliki pusat dan gerak berputar di laut.
Menurut penjelasan BMKG, seperti yang dilansir detik.com,
Tornado ini terjadi saat hujan deras diiringi petir.
Keadaan ini biasa terjadi saat peralihan musim dan merupakan fenomena cuaca alamiah.